Dan saat ini kita terhubung dengan Christine Revina, kuasa usaha ad interim KBRI Addis Ababa terkait pesawat yang jatuh di Ethiopia.
Selamat malam, Ibu.
Selamat malam, Mbak.
Ya, Bu Christine, ini dari manifest atau sumber informasi kami terakhir, pesawat Ethiopia yang jatuh ini ada korban.
Dari atau korban ini merupakan warga negara Indonesia.
Mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut bagaimana perkembangan terakhir dari penyidikan jatuhnya pesawat Ethiopian Airlines ini.
Ya, terima kasih Mbak.
Jadi tadi pagi kita terima informasi bahwa ada pesawat Ethiopian Airlines jatuh dari Addis Ababa tujuan Nairobi.
Dan kami langsung berusaha mencari manifest dari kantor Ethiopian Airlines.
Namun dari pagi tadi baru sampai sore tadi, Mbak, kira-kira jam 4 sore waktu Addis Ababa.
Itu kami di kantor Ethiopian Airlines bersama kedutaan.
Pastinya juga memperoleh informasi bahwa data warga negara, kewarganegaraan dari korban dari pesawat tersebut.
Dan memang bisa memperoleh duka.
Ditambah terdapat satu warga negara Indonesia menjadi korban.
Sebelumnya kami mengucapkan bela sungkawa juga ya Bu Christine.
Tapi mungkin juga bisa dari penyidikan terakhir ini ada informasi.
Siapa warga negara Indonesia yang dimaksud dan juga bagaimana penanganan terkini di lokasi khususnya untuk proses penyidikan dan juga penanganan dari keluarga korban yang datang.
Jadi saat ini Mbak masih berada di kantor Ethiopian Airlines.
Karena ada dari 33 warga negara, kewarganegaraan, itu semua kedutaan asing juga masih menunggu, Mbak, untuk mendapatkan giliran one on one meeting dengan pihak Ethiopian Airlines, Mbak.
Untuk memperoleh identitas.
Kebetulan kami juga masih menunggu untuk konfirmasi nama dari WNI yang menjadi korban dalam pesawat tersebut.
Sudahkah ada laporan atau aduan dari keluarga korban yang mencari siapa warga negara Indonesia yang menaiki pesawat Ethiopian Airlines yang dimaksud?
Sampai saat ini dari keluarga korban belum ada menghubungi, Mbak, gitu.
Kalau misalnya dari KBRI sendiri, apakah membuka sebuah hotline untuk keluarga korban ataupun siapa pun yang ingin mengetahui informasi terkait dengan manifest pesawat Ethiopian Airlines ini?
Kalau dari KBRI ada hotline-nya Mbak untuk dari nomor telepon KBRI sendiri.
Ada di situs KBRI, Mbak.
Dan kalau untuk nomor hotline dari Ethiopian Airlines juga ada.
Tidak apa-apa, kami tunggu Bu Christine.
Saya harus cek dulu.
Kalau boleh tahu di sana sekitar pukul berapa saat ini di Addis Ababa sendiri?
Pukul berapa di Addis Ababa saat ini sendiri dan sudah sejak berapa jam sejak terakhir kali penyidikan dimulai?
Untuk penyidikan dari pihak PT-nya, Mbak, sepertinya sudah langsung dilakukan tadi pagi.
CEO dari Ethiopian Airlines-nya langsung menuju ke TKP menggunakan helikopter.
Dan memang dari tadi pagi juga CEO-nya sudah mengkonfirmasi bahwa no survivor.
Lalu sampai saat ini sepertinya mereka masih melakukan penyelidikan apa yang terjadi.
Dan kami juga dari KBRI masih menunggu informasi dari kantor Ethiopian Airlines, Mbak.
Tapi kalau misalnya boleh mungkin diketahui lebih lanjut perkembangan terakhir, kemudian juga informasi terakhir yang didapat oleh KBRI sendiri terkait dengan
penyebab dari jatuhnya pesawat. Kita mengetahui informasinya adalah pesawat Boeing 737-800 ya, Bu Christine.
Betul, betul, Mbak.
Ini seperti apa penyebabnya, kenapa?
Untuk penyebab mereka juga belum bisa disclose.
Mbak, kalau karena masih dalam penyelidikan, sehingga dari pihak Ethiopian Airlines juga sepertinya sangat berhati-hati ya.
Karena sampai saat ini.
Berita yang kami terima dari kantor ECPN Airlines itu hanya sedikit-sedikit.

Mereka sangat berhati-hati sekali melakukan penyelidikan, sehingga kami juga masih belum memperoleh informasi penyebab dari kecelakaan tersebut, Mbak.
Bu Christine, apakah sudah ditemukan untuk nomor hotline yang dimaksud supaya untuk bisa memberikan atau siapa pun gitu keluarga korban dan juga pihak-pihak terutama dari Indonesia yang ingin menanyakan perkembangan terakhir dari penyidikan dan juga manifest data pesawat?
Mungkin bagi keluarga korban yang ingin mencari informasi.

Bisa diulang lagi, Bu Christine?
Baik, Bu Christine, kami izin akan kami catat sebagai informasi bagi keluarga korban, terutama yang ingin mencari manifest data pesawat dan juga mungkin mempunyai informasi terkait dengan siapa dari warga negara Indonesia yang ada dalam manifest pesawat tersebut ya, Bu Christine.
Ya, baik, Mbak
Kami juga selalu berkoordinasi, Mbak, dengan pihak Kementerian Luar Negeri di Jakarta.
Mungkin nanti informasi juga bisa diperoleh dari Ken, Mbak.
Seperti biasa PWRHI setahu saya punya hotline untuk hotline KBRI.
Boleh diulangi sekali lagi ya Bu Christine untuk hotline KBRI-nya sendiri.
Baik, Bu Christine. Kami masih menunggu ya Bu ya untuk informasi dan juga karena memang untuk dari KBRI sendiri adalah pihak yang sampai dengan saat ini.

Christine. Iya. Baik.

kita mempunyai kartu karena kamu yang mel squeezing

karena itu di b song